Apa yang direncanakan sebenarnya?
Kurang ajar kau.
Tak perlu kau bersumpah serapah.
Ayahanda, baru saja kuberikan obat penawar ini kepadamu. Kenapa kondisimu semakin memburuk?
Ada apa dengan ayah?
Kau tenanglah, Nimas.
Racun yang ganas memang memerlukan penawar yang tidak kalah ganas.
Pertarungan racun dan penawarnya di dalam tubuh seseorang itu bisa mengakibatkan tubuh seseorang kehilangan kesadaran.
Kau tenanglah, Nimas.
Apakah ayah akan selamat?
Kita lihat nanti akan segera tampak.
Apakah penawar itu bisa mengalahkan racunnya atau tidak.
Ini harus dihentikan.
Biar aku yang menghentikannya.
Lepaskan aku. Diam kau. Lepaskan aku.
Guru. Aku mohon, lepaskan Bunda Ratu. Jangan memanggilku guru. Sudah kubilang, aku bukan gurumu.
Kenapa guru masih tidak
Tidak percaya kalau aku adalah Diam!
Berhentilah membuat. Sebentar lagi aku akan membongkar kebohonganmu.
Hei, kau bocah bodoh.
Setelah kebohonganmu terbongkar, aku akan menghabisimu.
Astagfirullahaladzim. Apa yang direncanakan sebenarnya?
Kurang ajar kau. Tak perlu kau bersumpah serapah. Ayo serang aku!
Kami datang menghadap Gusti.
Ratu, apa yang harus kami lakukan?
Tugas kalian adalah menculik Walang Sungsang.
Sekarang lakukan secepatnya.
Selagi Walang Sungsang berada di luar istana.
Sepertinya bayaran yang Gusti Ratu berikan ini masih kurang.
Benar, Gusti Ratu.
Kami meminta bayaran tambahan.
Meminta tambahan.
Tugas yang kalian emban itu sangat begitu mudah.
Karena Walang Sungsang sekarang berada di luar istana tanpa penjagaan.
Dan dia hanya ditemani oleh pengasuhnya saja.
Kalian hanya tinggal meringkusnya.
Kami tetap tidak bisa menjalankan.
Bayarannya terlalu kecil.
Aku akan memberikan tambahan.
Jika kalian sudah melakukan tugas kalian dengan baik.
Kami pegang janji Gusti Ratu itu.
Dan ingat satu hal lagi.
Jangan sampai kalian membuka mulut kalian.
Kalian harus menutup kalian rapat-rapat.
Jangan sampai ini semua terbongkar.
Baik, Gusti Ratu.
Kami akan menjalankan tugas ini dengan baik baik.
Kami mohon diri.
Menyingkirkan Subang Larang.

Tidak mau mereka berada di istana ini. Mereka.

Terima kasih, Gusti.
Berkat Gusti Prabu.
Keadaanku mulai membaik.
Tidak perlu berterima kasih kepadaku.
Sudah kewajibanku untuk menolongmu, sahabatku.
Sudah lama aku tidak mendengar kisahmu.
Setahun aku tidak bertemu denganmu.
Beginilah keadaanku, Gusti.
Aku membesarkan perguruanku ini.
Agar berguna bagi negeri ini.
Ayahanda sudah sembuh.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Bagaimana kau bisa bersama?
Gusti Prabu Narawangsa.
Gusti Prabu Narawangsa.
Dari serangan Wistapati.
Putrimu menyusup ke kandang wesi.
Demi mendapatkan penawar racun.